Menurut lo siapa yang lebih hebat?
Menurut gue, Mondi lebih hebat dari dia.
Tapi menurut gua, Dean lebih pantas jadi pemenang.
Bang, siapa tuh?
Ngajak gue ketemu di sini.
Deyan, lu jangan pura-pura gak tahu ya.
Lo pasti tahu kan tujuan gue apa?
Gue gak bisa ngebiarin Mondi kalah.
Nando, lu tenang aja dulu.
Kita biarin mereka bertarung.
Jadi kita bisa lihat seberapa hebat dan pantasnya Mondi sebagai leader kita di geng Serigala.
Udah, tenang dulu.
Gue penasaran siapa yang lebih hebat.
Dean atau Mondi?
Dia bukan pacar saya.
Dia bukan pacar saya.
Beneran, Pak, kita nggak pacaran kok.
Kakinya dia sakit, jadi saya tolongin.
Saja dengan pasangan yang lainnya.
Kalau ketangkep basah.
Akunya bukan pacaran.
Kenapa sih gue harus disangka pacaran sama si Es Balok?
Sebel banget deh gue.
Aduh, kenapa sih dunia ini tuh sempit banget?
Gak usah kegeeran.
Udah deh, mending lo jauh-jauh dari gue.
Gak usah deket-deket.
Gue sial kalau deket-deket sama lo.
Kalau ngomong tuh dijaga.
Lagian kalau lu sial, sial aja sendirian.
Kok nyalahin orang sih?
gue jadi sial
Udah ketemu sama si Ipan?
Tadi sih udah.
Karena saya butuh kalungnya.
Terus kata Ipang kalungnya udah bukan di dia lagi.
Tapi ada di Bapak berdua.
Jelas banget sih.
Dasar anak motor, rusuh mulu kerjaannya.

itu penurutan bintang cari tau apa
Dari dia.
ya bondi sudah udah udah sakit
rusuk dia sudah inget sérienya kita
udah tersiap lagi
Wah, nggak tahu, Mas.
Waduh, jangan-jangan dia begal, Bang.
Tahu aja kita lagi banyak duit.
Waduh, kita ngebut aja yuk.
Kalau ngebegal tuh salah orang.
Gua tuh gak punya duit.
Saya orang yang kemarin cari kalung.
Jangan lari dulu.
Gas, gas, gas.
Masalah, Mas.
gak usah lagi sama
Urusan lagi sama lo.
Saya mau tahu.
Di mana kalung yang kalian beli dari Ipang?
Ya kita ndak tahu toh.
Kalung itu di mana?
Bukan yang punya juga, ya Mas?
Lu minggir mendingan.
Sampai saya tahu.
Di mana kalung yang kalian beli dari Ipang.
nanti lo undang kain kita berdua nih
Bang, lu berani gak?
Lu berani gak?

Kekerasan kayak gini. Dan saya juga nggak akan ngelawan kalian.
Yang saya cuma mau balikin kalung yang kalian beli dari Ipang.
Eh, lo tuh bikin masalah apa lagi sih, es balok?
Sampai-sampai harus ngalangin jalan gue pakai motor lo ini.
Udah kalian jawab, kalian diapain sama si es balok ini?
Eh, lo kalau nggak tahu apa-apa jangan asal nuduh.
Jangan main nyerocos aja.
Udah jawab aja gak apa-apa, gak usah takut sama dia.
Kalian diapain coba?
Gue yang jawab.
Lo harus tahu.
Mereka berdua orang yang udah beli kalung lu dari Ipang.
Hah? Jadi kalian yang beli kalung gue?
Kalungnya udah saya jual.
Uangnya juga udah habis.
Aduh, udah. Pokoknya gue gak peduli soal duitnya.
Pokoknya kalian jawab sekarang kalung gue ada di mana.
Udah itu doang yang gue pengen tahu.
Kalau masalah tempatnya.
Supaya hidup kalian berdua lebih tenang, gak terteror lagi.
Mendingan ngomong, kasih tahu.
Kalian nggak tahu kan?
Aduh, lo tuh harusnya dari awal tuh ngomong sama gue.
Kalau mereka yang udah beli kalung gue dari Ipang.
Lu sadar gak?
Kapan bisa gue kasih tahu lo?
Saja tanpa dengerin penjelasan, tanpa tahu apa yang terjadi.
Yaudah sekarang kalian jawab, di mana kalung gue sekarang?
Kalungnya udah saya jual di gimana, Jo?
Toko perhiasan Makmur Jaya. Ya.
Ah, betul, toko perhiasan Makmur Jaya.
Yaudah sekarang kalian harus anterin gue sampai situ.
Dompet kalian berdua mana?
Dompet kalian berdua mana?
Iya. Dikasih.
Ingat, dompet identitas kalian ada di saya.
Jadi kalau kalian bohong, nekat nanti mau kabur, ya nggak apa-apa.
Urusannya bukan sama saya, bukan sama si cewek aneh ini, tapi sama polisi.
Ayo, kita ikutin dari belakang.
Kata gua gak apa, galak dia tuh.
Gue lupa kalau gue harus kelihatan lebih lemah dari Mondi. Gue harus turunin kekuatan gue.